Setelah ajang Superbike dan MotoGP sukses digelar di Mandalika, Nusa Tenggara Barat,
Akan kembali menggelar ajang balap motor kelas dunia, yakni Motocross Grand Prix atau MXGP.
Lokasi ajang balap motor cross MXGP yang diikuti oleh 19 negara ini berada di kawasan wisata Samota di Kabupaten Sumbawa.
Pihak Ikatan Motor Indonesia beserta Infront Motor Racing selaku pihak promotor MXGP.
Datang langsung ke lokasi untuk melihat langsung proses pembangunan sirkuit pada Senin siang.
Gubernur Nusa Tenggara Barat Zulkiflimansyah mengatakan telah menyiapkan lahan seluas 50 hektar.
Di mana untuk lahan utama sirkuit sekitar 15 hektar dan sisanya untuk dibangun lokasi venue dari MXGP.
Termasuk paddock dan tribun penonton.
Ajang balap motocross MXGP dijadwalkan akan digelar di Sumbawa pada 24 hingga 26 Juni 2022 mendatang. Sedang mencoba melakukan finalisasi sirkuit MXGP yang merupakan satu rangkaian motocross dunia yang diselenggarakan juga di
jangan lupa like share dan subscribe ya
MXGP di Sumbawa akan punya impact yang sama seperti MotoGP.